Sudah jam makan siang, saatnya kita berbicara soal makanan.
Kuliner Nusantara sejak dulu sudah diakui kelezatannya.
Jika Anda hobi mencicipi makanan daerah,
Coba mampir ke kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Kami punya rekomendasi beragam rumah makan dengan menu masakan daerah.
Yang bisa memanjakan lidah Anda.
Indonesia bisa dibilang adalah surganya kuliner bagi para pecinta makanan.
Dan biasanya untuk mencicipi makanan khas Nusantara,
Kita harus menyambangi kotanya langsung.
Tapi kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi makanan khas Nusantara.
Tanpa perlu menghabiskan waktu ataupun biaya.
Nah, tinggal datang ke Kelapa Gading.
Di sini ada beberapa rumah makan yang bisa mengobati rasa kangen Anda pada makanan Nusantara. Pecinta daging boleh menjajal hidangan khas Makassar yang satu ini. Aroma makanan yang dibakar seolah menyambut pengunjung dari luar rumah.

porsi makanan di restoran ini cukup besar dan bisa dinikmati oleh dua orang
lanjut ke makanan nusantara lainnya yuk
Di hadapan kita. Porsi makanan di restoran ini cukup besar dan bisa dinikmati oleh dua orang. Lanjut ke makanan Nusantara lainnya yuk. Di Kelapa Gading juga ada restoran yang menjual makanan.
Di sini kita tidak boleh melewatkan papeda.
Makanan pokok khas negeri cendrawasih ini berbahan dasar sagu yang diberi air panas.
Adonan diaduk hingga bertekstur kenyal dan lengket.
Ikan kuah kuning bercita rasa gurih ini kerap dijadikan pendamping favorit papeda.
Jarang-jarang nih bisa nyobain makanan Papua, khususnya papeda di Jakarta.
Dan kalau makan papeda,
biasanya ditemenin sama perempuan yang di jakarta
Kuah kuning atau ikan kuah asam seperti ini.
Ini adalah yang saya makan, ikan bobara.
Rasanya segar, ada rasa asam-asamnya, dan juga papedanya juga enak.
Papeda juga biasa disantap dengan sayur ganemo.
Berupa irisan daun melinjo dan tumis bunga pepaya.
Sebelumnya belum, ya, tapi saya udah merasakan ini waktu di Ambon.
Waktu main ke Ambon saya udah merasakan.
Ternyata di Jakarta ada juga Bappeda.
Sama, sama.
Restoran ini bisa mengobati rasa kangen pada menu kuliner khas Indonesia Timur.
Pemilik juga berusaha menggait pangsa pasar masyarakat luas.
Yang penasaran dengan kuliner khas Papua asli.
Selanjutnya, saya mampir ke rumah makan khas Sumatera Selatan.
Restoran khas Wong Kito ini termasuk.
Yang banyak direkomendasikan warganet karena menyediakan makanan Palembang.
Yang terkenal akan kelezatannya.
Lokasinya ada di Jalan Boulevard Raya Kelapa Gading.
Pindang patin adalah menu yang paling disarankan warganet.
Hidangan berupa sup ini menggunakan tomat kecil cungkediro sebagai pelengkap rasa asam pada kuah pindang.
Ada pula pepes patin.
Tempoyak atau fermentasi durian yang rasanya asam dan beraroma khas ini dipadukan dengan ikan patin.
Saking ramainya, restoran ini bisa menjual lebih dari 200 kg ikan patin setiap hari.
Jadi buat Anda pecinta makanan pedas, asam, dan juga manis, pindang patin ini bisa jadi pilihan untuk makan.
Nah, nggak cuma pindang patin aja, ada juga pepes tempoyak yang juga bisa kita nikmati pagi, siang, ataupun malam.
Dan kalau saya bilang ini semua makanannya enak dan juga ikan-ikannya nggak bohong.
Selanjutnya saya mencoba es kacang merah.
Sajian segar dan manis minuman ini mengakhiri icip-icip kuliner Nusantara saya di kawasan Kelapa Gading.
Ini restoran favorit kuliner Nusantara saya.
Kalau Anda mau makan di mana?
Indrayani Laksmi.